Sidang dugaan kasus penganiayaan guru mencubit siswa di Pengadilan Negeri Sidoarjo diwarnai aksi demo.
Sebagai bentuk solidaritas dan dukungan moral terhadap terdakwa, ratusan guru PGRI se-Sidoarjo meminta agar sang guru dibebaskan.
Ratusan guru yang tergabung dalam Persatuan Guru Republik Indonesia (PGRI) se-Sidoarjo.
Kamis siang kembali beramai-ramai mendatangi Pengadilan Negeri Sidoarjo.
Sambil membawa sejumlah poster dan spanduk, mereka melakukan aksi solidaritas dan memberi dukungan moral terhadap Sambudi.
Salah satu guru SMP swasta di Balongbendo, Sidoarjo, yang menjadi terdakwa dugaan kasus penganiayaan terhadap salah satu siswanya, Syafiraf Sanjani.
Meski telah berhasil dimediasi dan menghasilkan perdamaian, namun proses hukumnya terus berjalan.
Hal inilah yang membuat ratusan guru terdorong untuk kembali melakukan aksi.
Di halaman Pengadilan Negeri Sidoarjo.
Dalam pembelaan yang dibacakan penasehat hukumnya, terdakwa menyodorkan fakta yang meringankan.
Di antaranya, tidak adanya saksi penguat dan terlalu dininya polisi menetapkan yang bersangkutan sebagai tersangka.
Yang akhirnya menjadi terdakwa di Pengadilan Negeri Sidoarjo.
Saksi yang diajukan itu hanya satu orang, yaitu korban sendiri, tidak didukung dengan alat bukti yang lain. Saksi yang lain tidak bisa karena bapaknya hanya mendengar.
Ketua tim majelis hakim akhirnya menunda sidang dan akan melanjutkan sidang pada Kamis minggu depan.
Dengan agenda mendengarkan eksepsi jaksa penuntut umum atas pembelaan penasehat hukum terdakwa.